Kenapa kau menyerang?
Dan kenapa kau tiba-tiba berhenti?
Siapa yang telah mengambil harta simpanan kamu?
Kami akan menghancurkan perkampungan ini.
Ampun Ki, kami tidak tahu Ki.
Kami sama sekali tidak tahu apa-apa, Ki.
Kampung ini adalah wilayah.
Wilayah yang terdekat dengan tempat kami menyimpan barang-barang.
Pasti pencurinya ada di sini.
Kami tidak tahu, Ki.
Jangan berbuat onar di kampung kami.
Selalu saja mengganggu ketentraman desa ini.
Seharusnya sejak dulu kami mengusir kalian.

Wah!
Huh.
saya hanya mengaku dengan tujuan pengkhianatmu yang saya inginkan membuat war
Untuk kalian semua, jangan mencoba.
Dengar baik-baik, kami akan datang kembali di sini.
Jika kalian tidak memberikan harta kami, maka kami akan menghancurkan seluruh isi kampung ini.
Sebenarnya kamilah yang mengambil harta perampok itu.
Untuk apa kalian mengambilnya?
Semua harta itu adalah barang curian.
Tapi kalian juga tidak berhak untuk mengambil harta itu.
Itu sama saja kalian dengan pencuri.
Maafkan aku, Pamanah Rasa.
Aku tidak tahu akan terjadi begini.
Aku tidak menyalahkan kalian.
Sekarang di mana harta itu?
Kami bagikan ke orang-orang miskin.
Tidak ada cara lain.
Kita harus bilang kepada perampok.
Itu.
kebelakangan anjir abal abal
Mana upeti kami?
Saya belum punya uang buat bayar upeti.
Bagaimana kalau petinya saya ganti dengan hasil laut saya, Ki?
Kami tidak butuh ikan busuk itu.
Berikan kami uang.
Paman tolong jangan menyiksa warga lagi.
Eh, bocah ingusan.
Aku akan bertanggung jawab atas harta yang Paman cari.
Jadi kalian pencurinya?
Harta itu sudah habis dibagikan ke warga yang miskin.
Asal paman janji tidak mengulangi perbuatan paman lagi.
Kami tidak akan mengulangi perbuatan jahat lagi.
Aku pegang janji Paman.
Kalau paman membuat onar lagi.
Paman akan merasakan balasan yang setimpal.
Sekarang pergilah, Paman.
Ternyata aku ditipu.
Bibi itu tidak benar-benar ingin mengajariku ilmu kanuragan.
Dia hanya memanfaatkanku.
Untuk kabur dari tahanan.
Untung tidak ada yang mencurigaiku.
Kenapa kau menyerang?
Dan kenapa kau tiba-tiba

Apakah kamu tidak tahu kalau aku ini putra mahkota?
Apa pun kedudukan Raden tidak akan berarti apa-apa jika Raden lemah.
Raden seorang kesatria yang berilmu tinggi.
Sebagai calon pewaris tahta.
Raden harus belajar banyak.
Tanpa belajar pun.
Jadi, untuk apa aku susah-susah?
Belajar ilmu kanuragan.
Seorang raja yang lemah.
Hanya akan menjadi pecundang, Raden.
Dengan Raden menjadi raja.
Banyak yang mengincar.
Bukan hanya tahta.
Dan nyawa Raden.
Akan jadi ancaman.
Maka dari itu Raden harus.
Tidak mau kalau tahta Raden.
Siapa yang ingin merebut tahtaku?
Mungkin salah satunya.
Aku tidak akan merelakan tahtaku.
Ajari aku ilmu kanuragan.
Kedatangan Kisanak bermaksud tidak baik.
Itu bukan urusan.
Saya tidak tahu.